Aksesibilitas Telekomunikasi dan Informasi Bakti Kominfo berkolaborasi dengan Kementerian Kesehatan.
Menyelenggarakan sosialisasi, pelatihan dan uji coba aplikasi digital kesehatan.
Bagi masyarakat dan tenaga kesehatan di Kabupaten Flores Timur, Nusa Tenggara Timur.
Sosialisasi dan pelatihan aplikasi digital kesehatan tersebut bertujuan menjadikan tenaga kesehatan.
Sebagai agen literasi digital bagi para tenaga kesehatan lainnya dan juga masyarakat di daerahnya.
Bakti Kominfo melakukan terobosan dengan melaksanakan sosialisasi, pelatihan, dan uji coba aplikasi digital di bidang kesehatan.
Sosialisasi dan pelatihan tersebut diikuti oleh 146 tenaga kesehatan dan masyarakat.
Yang berada di Kabupaten Flores Timur, Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Kegiatan.
Literasi digital kesehatan ini merupakan kolaborasi Bakti Kominfo bersama Kementerian Kesehatan dan startup digital.
Untuk memberikan literasi digital dalam bidang kesehatan.
Menurut Koordinator Program Digital Kesehatan Bakti Kominfo, Fitra Aditya Anggara,
Sasaran program digital kesehatan kepada para tenaga medis dan masyarakat ini diharapkan dapat memanfaatkan.
Pembangunan infrastruktur telekomunikasi, sehingga literasi dan pelatihan yang dilakukan ini dapat membentuk ekosistem.
Digital. Karena tanpa ekosistem, infrastruktur akan sangat tidak bermanfaat. Sehingga Bakti Kominfo memberikan
Stimulus agar ekosistem digital terbentuk sehingga pemanfaatan telekomunikasi dapat memberikan dampak yang signifikan pada masyarakat.
Fitra menyebutkan untuk mendukung digitalisasi kesehatan di Flores Timur sudah ada 6 Base Transceiver Station atau BTS.
Dan 168 akses internet Bakti Kominfo.
Yang bisa dimanfaatkan masyarakat.
Sedangkan untuk seluruh Indonesia, Bakti Kominfo sudah membangun 6.025 BTS dan 14.445 akses internet.
Sasaran dari program digital kesehatan ini adalah kepada tenaga kesehatan dan masyarakat.
Harapannya adalah masyarakat dan tenaga kesehatan dapat memberikan manfaat yang lebih kepada masyarakat di sekitarnya.
Pelatihan.
Aplikasi digital kesehatan yang diberikan Bakti Kominfo bersama Kementerian Kesehatan dan startup.
Berupa pelatihan aplikasi dasar telemedicine dan telekonsul bagi tenaga kesehatan dan masyarakat melalui aplikasi kesehatan YesDok.
Aplikasi kesehatan YesDok ini menyediakan layanan telemedicine dan telekonsul.
Untuk membantu masyarakat lebih awal mendeteksi gejala sakit yang dialami secara cuma-cuma.
Melalui aplikasi YesDok, masyarakat bisa langsung melakukan konsultasi.
Secara langsung dengan dokter selama 24 jam secara tatap muka menggunakan panggilan video.
Untuk masyarakat yang bisa mau menggunakan aplikasi YesDok, bisa diunduh di App Store ataupun di Play Store. Nah,
Jadi nanti setelah mengunduh bisa dilengkapi data profilnya terlebih dahulu, terus nanti bisa untuk konsultasi dengan dokter kita.
Program telemedicine dan telekonsul yang didukung oleh Bakti Kominfo bersama dengan Kementerian Kesehatan untuk membantu masyarakat di bidang kesehatan.
Kemenkes berharap agar telemedicine melalui layanan kesehatan berbasis aplikasi digital kesehatan dapat membantu masyarakat Indonesia.
Untuk mendeteksi dini penyakit yang dialami oleh masyarakat, khususnya masyarakat yang jauh dari fasilitas kesehatan.
Sehingga tidak ada kata terlambat dalam penanganan pasien.
Sementara itu, masyarakat dan tenaga kesehatan peserta sosialisasi dan pelatihan aplikasi digital kesehatan.
Mengatakan sosialisasi dan pelatihan digital kesehatan ini sangat bermanfaat bagi masyarakat dan tenaga kesehatan di Flores Timur.
Diharapkan agar setiap masalah kesehatan yang dihadapi oleh masyarakat dapat terbantu dengan layanan yang cepat gitu.
Jadi penanganan-penanganan yang cepat.
Itu tuh bisa terbantu melalui YesDok ini, aplikasi ini.
Sehingga sebelum dilakukan pelayanan secara offline di puskesmas ataupun rumah sakit sudah ditangani oleh dokter-dokter online ini.
Yang saya dapatkan hari ini sungguh sangat banyak.
Jadi yang awalnya saya tidak tahu itu penginputan ASIK, saya jadi tahu.
Terus sebelumnya ada Yes Dog, saya jadi tahu.
Sebenarnya sangat membantu karena sebelum
Mereka ke kami para tenaga kesehatan atau mereka ke puskesmas, mereka sudah mendapatkan pelayanan dari aplikasi YesDok.
Jadi keluhan mereka sudah teratasi sedikit sebelum mereka ke faskes.
Berdasarkan data yang diperoleh dari Dinas Kesehatan Flores Timur,
Fasilitas kesehatan yang ada di daerah ini hanya ada 21 puskesmas dan 42 pustu dengan satu rumah sakit umum daerah.
Dan di setiap puskesmas hanya ada satu dokter umum dengan jumlah tenaga kesehatan di setiap puskesmas tidak lebih dari 60 tenaga kesehatan.